Beda banget. Sisi yang mungkin jarang diperlihatkan. Ya udah, langsung aja kita ngobrol dengan Afgansyah Reza soal karya barunya.
Hai Afgan, selamat malam.
Hai Afgan, apa kabar?
Baik ya. Oh ya, sebelumnya saya harus bilang sih ini totally keren, MIA ini keren banget, beatnya asik banget. Thank you.
Gimana awal mulanya kalian berdua menyiapkan konsep musik dan juga aransemennya?
Jadi lagu ini udah aku rekam dulu di US tahun 2019.
Setelah udah jadi, aku nggak sengaja ketemu sama Jackson Wang di Korea waktu itu.
Terus tiba-tiba muncullah conversation, gimana kalau misalnya kita collab gitu.
Terus aku langsung kepikiran, oh ya, ini kayaknya aku ada satu lagu yang kayaknya cocok banget nih kalau misalnya Jackson masuk gitu.
Dan akhirnya aku kirim lagunya ke dia.
Terus dia instantly suka sama lagunya.
Terus ya udah akhirnya dia tulis bagian dia.
Dan juga dia rekam di.
Korea. Jadi kita nggak sempat.
Ini kan udah rilis sepekan ya, Jumat.
Tanggapan netizen ngelihat apa ya? Ini.
Kayaknya berubah banget gitu.
Iya, aku sih alhamdulillah.
Banget ya.
Semuanya pada.
Yang kayak.

Tadinya image aku tuh lagu-lagu ballad gitu.
Dan aku emang sebenarnya rasa aku punya banyak sekali spektrum gitu dalam bermusik aku yang pengen aku tunjukkan. Nah,
Ini salah satu awal dari langkah aku ke depan yang mungkin ingin lebih jujur lagi dalam bermusik gitu.
Dan kalau komentarnya sih benar-benar semuanya pada nggak nyangka gitu.
Dan pada bilang kenapa sih nggak lebih dari kemarin aja bikin lagu kayak gini. Yes.
Semua ada waktunya lah.
Tapi tadi Afgan sempat ngomong langkah untuk ke depannya.
I mean, sebelumnya sempat ketemu sama Stephanie Poetri dan juga Rich Brian.
Ini juga Jackson Wang, 88 Rising ya.
Aku kebetulan udah di-sign sama Empire.
Dan nanti album, my very first album yang sama Empire akan rilis tanggal 9 April ini.
Album apa tuh?
Iya, album sama global, album global aku yang pertama.
Jadi semuanya materinya dalam bahasa Inggris.
Dan termasuk salah satunya lagunya adalah MIA.
Bocoran dong, judulnya apa?
Judulnya baru aku announce hari ini, judulnya Wallflower.
Selain tadi tanggal 9 April ya.
Akan rilis, punya target lain nggak sih ke depannya, mungkin akan collab-collab lagi?
Dengan musisi internasional lain.
Atau mungkin karena sudah teken kontrak di SF.
Akhirnya akan berkarir juga di luar Indonesia.
Aku sih pengen banget bisa collab lagi dengan mungkin musisi-musisi dari luar ya.
Jadi itu udah ada di plan aku.
Cuman kalau misalnya untuk kayak menetap di sana sih belum ada rencana ya.
Karena sekarang menurut aku semua udah global.
Jadi bisa kita lakuin dari mana pun gitu.
Virtually dan ya memang sekarang orang sudah bisa menikmati musik dari.
Secara digital gitu, dari semua platform, dari YouTube dan lain-lain sudah bisa.
Dari belahan dunia mana pun udah bisa menikmati. Jadi.
Itu sih plan aku, mungkin tetap bisa rilis dan kolaborasi dengan musisi dari luar dan juga dalam negeri pastinya tetap.
Oke, terakhir nih banyak yang request di depan-depan muka saya ini, nyanyi dong MIA boleh ya?
Suka, beatnya enak banget.
Duh, enak banget.
Tapi karena gak cuma satu lagu, saya kurang rasanya gitu ya.
Kita mau throwback sedikit tadi karena saya angkatan lama, mungkin bisa dong nyanyi lagu-lagu yang lama Afgan, antara Sadis atau Terima Kasih Cinta.
Sadis, kalau sadis kayaknya tetap ditunggu-tunggu ya. Oke, boleh deh. Yuk.
The more.
Membalas semua yang terjadi.
Kepadaku suatu saat nanti.
Jadi kangen nonton Afgan secara live gitu ya di konser.
Afgan Syahreza, terima kasih banyak. Kita tunggu karya-karya barunya.
Semoga semakin go international.
Banggakan nama Indonesia.